Enggak, itu enggak, Mas Kaesang sama itu enggak akan jadi.
Mas Kaesang sama itu nggak akan jadi pilkada nggak?
Sementara ini nggak akan. Sementara ini. Nggak akan. Sampai Juni tinggal dikit lagi. Saya Radi Saputro.